Enggak.
Jen, tenang Jen.
Dukun sunat yang ini udah pakarnya.
Kalau kuliahan tuh.
Jangan melotot, ditutup matanya aja.
Tukang sunat apa tengkulak kebo sini?
Ya, siap ya, pegangin ya. Iya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayo.
jangan lupa like komen share
Itu dia. Mana?
Waduh, aduh, aduh, jatuh bocah.
Celana kita pakai di bawah. Celana gue balikin, celana gue. Waduh, Jen, bisa ampar.
Wah, kejar Jen! Jen! Jen! Jen! Jen! Jen! Jen! Jen! Jen!
Turun, Jen. Ya Allah, lo malu, Jen. Lo ngapain sih di atas sana sih, Jen?
Bahaya, Jen, bahaya.
Aduh, ini anak bener.
Bener nih bocah ya. Kalau
Gimana nanti?
Celana gua atu-atunya lu curi juga.
Nggak mau, Jejen takut disunat.
Lu kan udah gede.
Disunat tuh kagak sakit.
Disunat kayak digigit semut.
Iya, cuma sebenarnya segede gajah.
Sama kayak kejepit pintu dah.
Katanya disunatnya pakai laser.
Pakai pisau jagal sapi gitu sih?
Itu kan dulu laser, sekarang DVD.
Jen, turun ya, Jen.
Ya, sayang ya, turun ya. Please, Jen. Turun, Jen.
daripada alas aneh najis
Tambahin gitu kayak dari tadi.
Sunat. Sunat. Sunat. Sunat. Sunat.
Saya nggak mau.
Saya nggak mau. Mau dipotong korban aja. Di belakang ada
Gimana, Jen? Udah siap mau disunatnya?
Lu udah gede, Jin.
Jejen nggak usah takut.
Aye udah siapin obat.
Nah, nanti Jejen disunatnya kagak sakit.
Udah kasih unjuk Pak Sukun.
Nih pisaunya. Ya, pingsan.
Kenapa? Pingsan. Jan, Jan.
Ayo, bawa masuk aja.
Ya Allah. Gila, lu jadi anak lu.
Kolonel banget, kolonel kolokan lo. Iya. Ah, pakai nangis lagi. Jejen takut habisnya. Pan, Pan, lu jagain si Jejen bentar ya.
Gue mau cabut dulu, ya.
Supaya pas ntar lo disunat.
Bang Ipan, itu buat apaan?
Udah tenang, Jarum juga takut ngeliat muka lu.
Pan, tolong suntikin si Jejen ya.
Noh, di luar masih ada dua anak lagi.
Begini-begini gue lama jadi mantri.
Ngapain tuh mantri?
Biasa bantuin orang sunatan.
Udah sini gue suntik.
Bukan jualan sayur.

astagfirullahaladzim ya allah
bukan jadi begitu tuhan
Ini lama banget.
Si Jejen.
Tahu. Astagfirullahaladzim.
Ya Allah. Kok jadi begitu tuh anak?
Si Jejen lagi ngapain sih?
Disunat pakai muka topeng monyet segala.
Ah, udah biarin aja deh, Bang.
Yang penting anak kita kan mau disunat.
Namanya juga banci.
Ya diintip, diintip boleh gak sih?
Itu udah selesai belum?
Sabar ngapa lu?
udah alat kali
Pak Demang, dibentet dulu dikit.
Bang dibentet.
Putusannya udah bener.
Udah gede banget nih bocah ya.
Udah, tenang aja.
Diam. Oh. Diam.
Yang disunat apanya sih?
Sunat tuh Jen, sunat.
Gaji listrik.
Pakai apa sih tuh?
Waduh, pakai Gerindra lagi.
Enggak.
Jen, tenang Jen.
Dukun sunat yang ini udah pakarnya.
Kalau kuliahan itu udah profesor, doktor sunat.
Ditutup matanya aja.
Ya, siap ya.
Astagfirullahaladzim.
Kong, kong.
Coba buka, buka. Coba lihat.
Bukan si Ipan, bukan.
Mana si Jaja?
Aduh.
Bang.
Terusin, terusin, terusin.
Enak aja, potong lagi.
Udah terus tidur dah, tidur dah.
Kakak, kakak. Udah.
Lagi udah. Sembarangan aja main potong-potong.
Tanggung, udah sunat nih.
Udah orang baru dikit.
Eh dah, ngapain lu? Udah kayak bayi aja.
Lu ngapain di mari?
Bukannya lu mau sunat, lu malah keluyuran, gimana sih lu?
Ijin takut disunat.
Lu kagak boleh kayak gitu. Lu mestinya semangat mau disunat.
Lu kudu berani.
Gue yakin lu pasti berani.
Lu kagak boleh terus-terusan kayak gini.
Terus gimana dong caranya biar Jejen nggak takut?